Ngapain lo di sini?
Gua udah duduk di sini dari tadi.
Bahkan bubur gue udah tinggal setengah.
Rai, lo belum mau tidur?
Ih, malah nanya gue belum mau tidur.
Ya belum lah, masih jam segini juga.
Lo mau udahan teleponan sama gue?
Maksudnya lo tuh takutnya telat besok gitu.
Maksudnya jadi gue suruh lo tuh jangan tidur malem-malem.
Aduh ya elah, Mon, Mon kalem aja kali.
Gue udah biasa kok telat tiap pagi.
Lo udah makan?
Mondi, please, ini tuh jam berapa?
Lo suruh gue makan jam segini lo mau gue gendut.
Gue gak ngeliat jam.
Gak usah nanya, cerita aja.
Lo jangan sampai kalah ya sama gue.
Itu pasti dong, gue pasti menang kok.
Jangan lupa cuci muka, cuci kaki, biar tidurnya nyenyak ya.
Ya ampun Mondi.
Lo terakhir pacaran kapan sih?
Kaku banget kayak lap kering.
Gak usah dipaksa kalau nggak inget.
Lo juga jangan tidur lama-lama.
Kayak aku gimana?
Ya biasa aja sih.
Oh, terus Raya itu udah punya pacar belum?
Aku tahu nih. Kak Dean pasti naksir ya sama Raya ya. Ayo ngaku. Ih, kok naksir sih, enggak? Kakak tuh.
Cuma mau tahu, kan dia teman dekat kamu. Terus kalau dibawa pacar, kesian dong kamu jadi obat nyamuk.
Udah deh, ngaku aja deh, Kak. Ah, nggak usah pakai kayak gitu-gitu. Aku juga udah tahu pasti.
Kakak naksir kan sama Raya? Enggak naksir, cuman bertanya. Iya, bertanya, tapi kepo. Abis itu suka.
Bener kan? Gengsi ngakuin. Gak mungkin Kak Dean cuman penasaran. Tapi kenapa Kak Dean telat sih? Raya kan lagi deket.
Gak mungkin kan gue nyomblangin Kak Deyan sama Raya. Malah bengong. Udah belajar lagi. Udah belajar.
Ya ampun, galak banget kakak aku. Iya, ini aku belajar lagi nih ya. Ya udah deh, kakak tinggal ya.
Oke. Lanjut ya, jangan dikasih tahu Rayanya.
Raya dan Mondi.
Emang punya hubungan atau enggak. Biar gue bisa ngancurin konsentrasi Mondi.
Guys, semuanya kumpul dong. Kumpul, kumpul, kumpul. Kumpul dong, gue punya pengumuman penting.
Buruan, buruan, buruan, buruan, buruan. Kok dikit banget sih? Mana teman-teman yang lain?
dalam banyak di dalam semua oh ya udah nanti kasih tahu juga ya jadi gue mau undang kalian semua ke acara

Jadi gue mau undang kalian semua ke acara.
Birthday party-nya Boy. Tapi kalian harus kasih nomor telepon kalian ke Olin ya, karena undangannya virtual.
Coba tak kasih lihat undangannya.
This one. Lihat undangannya. Keren gak?
Keren kan? Keren gak? Keren banget dong tentunya. Ini undangannya aja udah mewah banget. Gimana acaranya?
Jadi kalian semua harus banget wajib untuk datang birthday party-nya Boy.
Mana mungkin kita lewatin partinya Sultan, ya gak?
Bagus, bagus, bagus. Oke, benar itu. Dan gue jamin partinya nggak akan ngebosenin.
Jangan lupa ya, nanti malam di Canvas Cafe.
Buruan kasih nomornya ke Olin.

Satu, satu, satu, satu.
Satu ya. Siapa duluan? White, white. Kamu yang duluan ya. Alright. Sekarang kamu? Oke. Sekarang kamu coba. Kamu belum kan?
Dikasih nomor.
Siapa lagi? Kamu terakhir yang belum ya.
Jadi udah semuanya, tapi jangan lupa kasih tahu teman-teman yang lainnya ya.
Jangan lupa juga buat Deva.
Cepetan kasih tahu.
Kenapa sih lu?
Pas banget kalian ada di sini.
Tata, kasih lihat acara birthday party-nya Boy, undangannya. This one. Bagus kan? Bagus, jelas bagus. Jadi jangan lupa kalian kasih nomor kalian ke Olin, biar Olin kirim langsung undangannya ke kalian, oke? Of course. Kasih tuh. Birthday party Boy? Hah? Kenapa
Bagi ini. Iya kan?
jadi jangan lupa kalian kasih nomor kalian ke olin biar olin kirim langsung undangannya ke kalian oke
Lu kalau ngomong. Lagian gue juga udah izin kok sama Om Herman, dia yang nyuruh gue ngurusin ini.
Yaudah kalau kalian gak mau datang juga gak usah datang, gak apa-apa.
Gary sama Ian kan sahabat deketnya Boy.
Pasti Boy merasa kesepian deh.
coba ini mau diam aja deh
Udah diem aja deh. Aduh, ya udah, ya udah, ya udah.
Kalian berdua tolong pastiin dateng ya.
Gue gak mau jodoh gue sedih kalau sahabat-sahabatnya gak ada.
Iya, gue datang kok.
Tapi bukan karena lu.
Diundang atau tidaknya gua.
Gue akan hadir sebagai sahabatnya Boy.
ngapain lu disini
Orang gue emang di sini.
Gimana sih lo gak liat?
Kok lu ganggu gue lagi makan sih?
Oh.
Gua.
Udah duduk di sini dari tadi.
Bahkan bubur gue udah tinggal setengah.
Dari mana gue bisa ngikutin lo, lu aja baru duduk.
Aduh, udah deh ngaku aja.
Lo tadi ngeliat kan gue mau belok ke sini.
Habis itu lo cepet-cepet duduk di sini.
Biar gue kira lo dari sini duluan dibanding gue.

udah deh ngaku aja
Ke sini pengen ketemu lagi kan sama gue.
Pengen ngeliat gue kan.
Lo kangen kan sama gue?
Jelas-jelas gue udah nyampe duluan.
Sini gendut, gendut, gendut ya. Gendut.
Mobil lo aja parkir di belakang motor gua.
Artinya motor gue sampai terlebih dahulu.
Ya mana gue tahu itu motor lo.
Kenapa sih gue harus ketemu sama dia lagi, dia lagi, dia lagi?
ini buburnya mbak
Ini buburnya, Mbak. Oh iya, makasih ya, Bang.
Tuh kan emang dasar stalker.
Pesenannya aja ngikutin gua.
Ini emang tukang bubur, emang gue mau pesen apa?
Pizza gitu di sini.
Ya biasa aja dong.
Udah lah, gak usah ganggu gue mau makan.
Nafsu makan gue jadi keganggu tau gak sih gara-gara lo.
Gue mau sarapan dengan tenang.
Di rumah lu gak masak berhari-hari ya?
Makan lu lahap banget kalau nggak dikejar-kejar tau gak?
Emang iya gue lagi dikejar-kejar sama manusia ngeselin yang ada di depan muka gue.
Yaudah sekarang lo gak usah ngoceh lagi karena lo bikin nafsu makan gue jadi hilang.
Dih, siapa juga yang lagi ngelirik lo?
Mau lagi makan.
Cewek zaman sekarang.
Agresif-agresif banget sih.
Makan bubur aja di.